Banyak korlap dari kemarin Anda bekerja sama dengan kami TNI dan Polri.
Kami Polri dan TNI adalah bagian dari masyarakat semua.
Jangan teman-teman, jangan lakukan pelemparan ke kami.
Kami bagian dari warga masyarakat juga.
Keluarga kami dan keluarga kita sama-sama.
Terima kasih Pak Ustadz Jumhur. Terima kasih Pak Ustadz Bernard.
Terima kasih para ustadz dan kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat yang membantu ini.
Mei, sesaat setelah waktu berbuka puasa.
Aksi di depan kantor Bawaslu yang mulanya kondusif kembali ricuh.
Aksi massa yang sudah tenang kembali tersulut provokasi segelintir orang.
Upaya persuasif terus dilakukan polisi untuk menenangkan massa.
Massa pun kembali tenang dan bersolawat bersama.
Ini hanyalah sebagian peristiwa unjuk rasa yang terjadi di ibu kota pada Selasa 22 Mei kemarin.
Sebenarnya, unjuk rasa sudah dimulai sejak Senin malam.
Saling bersalaman, para pengunjuk rasa pada 21 Mei 2019 di depan kantor Bawaslu Jakarta.
membebarkan diri sekitar pukul delapan lewat tiga puluh menit
Unjuk rasa berakhir dengan kondusif.
Namun sekitar pukul 11 malam, sekelompok massa berusaha memprovokasi petugas dan merusak security barrier.
Sejak Selasa dini hari, kericuhan terjadi di beberapa titik.
Massa lain muncul di sekitar kawasan Petamburan.
Melempari asrama Brimob dengan bom molotov.
Membakar mobil pribadi yang terparkir dan bus Brimob.
Sedikitnya 11 mobil rusak dan 14 lainnya hangus terbakar.
Kericuhan terus berlanjut hingga Selasa pagi.
Polisi pun terpaksa menghalau massa yang mulai bertindak anarkistis sesuai prosedur.
Polisi juga telah menetapkan 257 pelaku kericuhan sebagai tersangka.
Para pelaku melakukan kericuhan atas perintah seseorang dan mendapat bayaran.
Polisi pun hingga kini masih mendalami siapa dalang kericuhan 21 Mei malam hingga 22 Mei dini hari.
Yang pertama adalah di
Gambir. Dari
Terhadap.
Ini ada dari 3 TKP.
Tujuh tersangka. Ya.
Yang membuat kerusuhan ini ya.
Jadi untuk di Bawaslu sendiri itu.
Kemudian di

Yang diamankan ini.
Kita lihat termasuk.
Uang yang berisi uang.
Karena mereka mengaku ada yang membayar.
Yang disebut meninggal dalam unjuk rasa.
Dengan penangkapan sejumlah orang bersenjata.
Karena beberapa hari sebelumnya.
Orang yang sudah diamankan.
Setiap warga berhak melakukan unjuk rasa.
Diatur dalam undang-undang.
Meski begitu, setiap unjuk rasa harus sesuai dengan Undang-Undang Nomor 9 Tahun 1998 tentang kemerdekaan menyampaikan pendapat di muka umum.
Jika ada syarat yang dilanggar, pihak berwenang berhak untuk membubarkan pelaksanaan unjuk rasa tersebut.
Tentu dengan cara yang persuasif dan memperhatikan eskalasi situasi demonstrasi.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.